sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau Bapak macam-macam sama Dewi, saya bilangin Bos Jos.
Saya ini disuruh jagain Dewi dari gangguan pria nakal kayak Bapak.
Nggak gitu, Dewi.
Jangan-jangan ada apa-apa ya?
Aku berangkat ya.
Jadi Pak Jos, tampaknya dari biaya yang sebetulnya.
Kita akan mengalami banyak penghematan, terutama di sisi untuk furniture.
terima kasih dewi
Makasih, Dewi. Pak Jimmy. Ya. Kenapa?
Kok ngeliat Dewi kayak gitu ya?
Nggak apa-apa, Pak Jos.
Saya pikir itu pegawai yang beda.
Bisa saya bantu, Pak?
Maaf kalau saya ganggu kamu.
Ada yang saya mau tanya ke kamu.
Ngapain tuh kambing bandot lagi sama Dewi?
Jangan-jangan dia mau macem-macem nih sama Dewi.
Gustaf kenapa?
Kata orang tua dulu.
Kalau kita naburin garam.
Itu bisa mengusir roh-roh jahat.
Dari tampang bapak ini nih.
Ada maksud yang gak baik buat kamu.
Kamu jangan ngomong sembarangan ya.
Bapak tuh yang jangan sembarangan.
Kalau Bapak macam-macam sama Dewi.
Saya ini disuruh jagain Dewi dari gang.
Servis, Pak. Maaf, Pak Jos. Maksud saya tadi ke sini cuma mau ke... Ah, Bos, tadi saya lihat Bapak ini.
Cuma mau mastiin gadis ini putri aku atau bukan.
Jangan salah sangka dulu, Pak Jos.
Tadinya saya ke sini cuma mau tanya.
Apa emang ada toilet lain di sini selain di dalam?
Soalnya yang di dalam penuh.
Pak Jimmy, silakan pakai yang ada di ruangan saya aja.
Mendingan kapan-kapan aja aku lagi tanya.
Gara-gara cowok pengganggu ini jadi salah paham.
Dan lagi, aku nggak boleh bikin Pak Jos jadi mikir yang enggak-enggak.
Bisnis dengan dia lebih penting buat aku.
Makasih, Pak.

Bimbing Papa ya, Sita.
Supaya Bapak juga bisa ketemu dengan kembaran kamu.
Lepasin aku.
Dulu Halimah, tunggu.
Halimah, tunggu dulu, dengar aku.
Tunggu, aku ingin tanya sesuatu sama kamu.
Tadi malam aku ngeliat kamu sama seorang gadis.
Itu Dewi kan?
Aku yakin itu Dewi karena dia kerja di tempat rekan bisnisku.
Ya kan, Halimah?
Jadi Mas Kamil pernah ketemu Dewi.
Yang tadi malam bersama aku bukan Dewi.
Namanya memang Dewi, tapi dia bukan putri kita.
Dia, denger dulu.
Lalu seperti apa Dewi? Seperti apa Halimah?
Kapan aku bisa ketemu dengan Dewi? Kapan?

Sama Dewi.
sampai ketemu sama dewi
Aku tidak akan pernah mengizinkan Mas ketemu sama Dewi.
Halimah, izinkan aku untuk ketemu dengan Dewi putriku.
Enggak, Mas. Enggak.
Aku nggak akan pernah membiarkan Mas ketemu sama Dewi sampai kapan pun.
Aku gak akan pernah membiarkan Mas merebut Dewi dari aku.
benar sekali teman
Aku boleh nanya.
Sebenarnya kamu itu kan udah tahu perasaannya Satria itu seperti apa.
Kalau aku boleh nanya sih,
Kamunya sendiri gimana?
Iya, aku udah tahu, Ndre.
Tapi aku nggak bisa nerima.
Udah ada laki-laki lain dalam hati aku.
Sebenarnya apa yang harus aku lakuin?
Kok kamu ke sini?
Aku mau ngajak kamu jalan-jalan.
Aku mau ngobrol sebentar aja.
Telat lagi gua.
jangan lupa subscribe channel ndre